Eh, Bu Nur, ada apa, Bu Nur?
Mau beli bubur.
Oh, sebentar, Bu Nur.
Salah kirim kayaknya, Be.
Gimana Bu Nur rumah barunya, betah?
Baru juga satu hari.
Belum tahu betah indahnya.
Mbak Surti hari ini sibuk indah?
Ndak, Bu Nur.
Mau bikin rendang pesanan?
Pak Haji, kami ke sini cuma mau bilang.
Kalau kami jadi mau beli rumahnya Pak Haji.
Kalau jadi, paling kagak mesti ada tanda jadinya.
Rumah saya sudah ada yang minat beli.
Makanya kami sekarang dealing juga dengan Pak Haji.
Supaya besok kami bisa kasih Pak Haji tanda jadi.

Ngelamun, Be. Emang ada waktu khusus buat ngelamun? Ya kagak ada, Be. Emang Babe mikirin apaan?
Saran Din belum tentu diterima Babe.
Tapi kan Ndin udah ngasih saran.
Andin, kalau lo motong terus kapan gua ceritanya?
Ada di dalam kardus.
Kardus yang mana?
Bisa indah sih kamu itu cari sendiri?
Kalau semuanya nanya sama ibu, ibu kapan kerjanya?
Ibu manggil bapak?
Ibu indah manggil bapak.
Ibu lupa bikin sarapan.
Maaf ya be, bukannya Ndin ngajarin nih.
Din, kalau ngajarin mah kagak perlu minta maaf.
Be, bukannya Ndin ngajarin nih.
Tadi lu udah omongin, ngapa lu ulangin?
Gini be, kalau emang emak udah punya cowok lain.
Mending Babe salib aja tuh cowok.
Babe lamar duluan si emak.
Ngapa lo samain sama balap karung?
Pakai ada dulu-duluan.
Ya udah, kalau begitu Babe cari cewek lain aja.
Kagak bisa pindah ke lain hati.
Be, gimana kalau Babe berdoa biar dikirim perempuan lain buat Babe?
Belum doa, perempuannya udah dikirim.
Piye toh, ndak ada yang jawab.
Bu Nur. Ada apa, Bu Nur?
Mau beli bubur.
Oh, sebentar, Bu Nur.
Salah kirim kayaknya, Be.
Gimana Bu Nur rumah barunya? Betah?
Baru juga satu hari, belum tahu betah indahnya.
Mbak Surti hari ini sibuk indah?
Enggak, Bu Nur. Mau bikin rendang pesanan.
Pokoknya datang saja ke rumah.
Makasih, Bu Nur.
Ditunggu ya di rumah.
Wah, nanti Mama mau ke rumah Bu Nurmala ya.
Biasa bantuin masak rendang.
Tumben si Nur beli bubur.

Mungkin gara-gara nggak sempet masak kali, Be.
Siapa tahu gara-gara bosen sarapan roti.
Terserah Babe dah.
Kalau terserah gua berarti benar.
Dia beli bubur lo karena bosan sarapan roti.
Udah ya, Be. Ndin mau jualan bubur dulu.
Kalau berdebat aja jalan dah lu.
Ya, ayah udah dikasih komisi belum sama Bu Nur?
Belum, katanya nanti.
Nanti kapan ya?
Mendingan ayah tagih.
Nanti aja teleponnya, habisin dulu sarapannya.
Katanya disuruh nagih.
Halo Bu Nur, apa kabar?
Iya, kabar baik.
Maaf ya Bang Harun, jangan sekarang dulu.
Saya masih repot.
Belum bisa sekarang. Lagi repot, beres-beres barang di rumah.
Bunda, jangan sedih. Rezeki itu ada yang ngatur.
Bunda bukan sedih, Bunda teh takut.